Kecelakaan kapal yang diduga mengangkut migran ilegal asal Indonesia kembali terjadi.
Lewat siaran persnya, KJRI Johor Bahru mengonfirmasi.
Dua jenazah wanita ditemukan di perairan Punggai, Pengerang, Johor.
Sebuah kapal juga ditemukan terbalik bersama dengan jenazah yang diduga merupakan WNI.
Yang masuk ke Malaysia melalui jalur ilegal.
5 WNI yang diduga turut dalam pelayaran kapal yang sudah naas ini sudah ditahan.
Polisi di Raja Malaysia juga menangkap 44 orang WNI yang diduga sedang menunggu kapal yang sama untuk kembali ke Indonesia.
Orang WNI ditahan di kantor imigrasi Setia Tropika, sementara 15 orang lagi ditahan di IPD Kota Tinggi.
Satgas Perlindungan WNI KJRI Johor Bahru akan mendampingi para WNI tersebut.
Insiden ini merupakan yang kedua kalinya pada tahun ini.
3 Januari yang lalu, sebuah kapal pembawa WNI ilegal juga karam di Tanjung Ru, Mersing, Johor.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini di sana, kita terhubung langsung dengan Ibu Dewi Lestari,
Pelaksana Fungsi Penerangan dan Sosial Budaya Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Johor Bahru, Malaysia.
Bu Dewi, selamat siang.
Iya, selamat siang.
Baik, Bu Dewi, informasi yang kami dapatkan sudah ditemukan dua jenazah wanita WNI di sana.
Saat ini berapa sebenarnya total WNI yang ikut dalam kapal yang karam ini, Bu?
Kalau data pasti mengenai berapa jumlah penumpang, seperti dalam kasus-kasus sebelumnya.
Juga kita tidak mengetahui secara pasti.
Cuman dari pantauan di lapangan mengenai kapasitas kapal diperkirakan ada sekitar 20 sampai 30 penumpang kapal.
Cuman sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi pasti berapa yang ikut serta.
Kita sedang mencoba untuk mengakses warga negara Indonesia yang selamat.
Penumpang yang ditemukan oleh.
Pihak aparat terkait untuk kita coba dapatkan informasinya.
Baik, untuk dua jenazah wanita yang ditemukan ini apakah sudah bisa diidentifikasi?
Sampai saat ini sedang dilakukan proses otopsi dari forensik di Malaysia.
Kita tidak menemukan satu dokumen pun pada jenazah atau di lokasi kejadian.
Sehingga sampai saat ini belum diketahui identitasnya.
Kita sudah membuka posko.
Untuk Satgas Perlindungan WNI yang bisa dihubungi bagi keluarga yang ingin mengetahui atau menanyakan.
Kemungkinan apakah anggota keluarganya menjadi korban.
Baik, Bu Dewi, saat ini apa yang tengah dilakukan oleh pihak terkait di Malaysia terkait dengan karamnya kapal ini?
Apakah sedang dilakukan pencarian di sekitar lokasi?
Seperti biasa dari pihak pemerintah Malaysia mengaktifkan untuk pencarian.
Biasanya sampai 7 hari.
Nanti kemudian standby sampai apabila ada kemungkinan jenazah yang juga ditemukan lagi.
Baik, artinya saat ini sedang dilakukan pencarian begitu?
Ya, di sekitar lokasi masih dilakukan pencarian.
Baik, pendampingan seperti apa yang kemudian dilakukan oleh pihak KJRI di Johor Bahru terkait dengan adanya kapal karam ini yang memang ditumpangi oleh para WNI?
Untuk korban meninggal, biasanya kita akan membantu proses tadi identifikasi.
Mencari ahli waris.
Atau anggota keluarganya.
Kemudian nanti jika keluarga menghendaki untuk pemulangan jenazah ke Indonesia.
Sedangkan untuk korban selamat biasanya nanti kita akan mendampingi apakah akan dilakukan proses hukum terhadap mereka.
Ataukah nantinya bisa langsung diproses untuk pemulangan ke Indonesia?
Baik, Bu Dewi, kami juga ada informasi mengenai 44 orang WNI yang diduga ini juga sedang menunggu kapal ilegal untuk melakukan pelayaran.
Saat ini posisi ke-44 WNI ada di mana?
Dan seperti apa pendampingan hukumnya?
Posisi mereka sekarang sedang berada di tahanan, sebagian di tahanan imigrasi di Sia Tropika di Johor Bahru.
Yang sebagian lagi ada di Kota Tinggi di Balai Polis.
Kita juga sedang menunggu dari pihak Malaysia apakah akan dilanjutkan dengan proses hukum.
Ataukah mereka bisa diproses untuk pemulangan ke Indonesia.
Baik, Bu Dewi, kami butuh konfirmasi dari Anda.
Artinya yang menjadi korban dari kapal karam ini berarti
Apa namanya, para pekerja ilegal begitu bersama dengan 44 orang yang masih ditahan saat ini?
Iya, biasanya mereka adalah warga negara Indonesia yang masuk atau mau keluar ke Indonesia melalui jalur ilegal.
Rata-rata memang biasanya pekerja. Baik.
Baik, terima kasih.
Tapi tidak hanya dari wilayah Johor saja, tapi dari seluruh Semenanjung Malaysia.
Baik, terima kasih Ibu Dewi Lestari, pelaksana fungsi penerangan dan juga sosial budaya KJRI.
Di Johor Bahru, Malaysia. Kita akan nantikan seperti apa nanti proses pencarian untuk para WNI yang menjadi korban dari karamnya kapal di perairan di Johor Bahru.